Hary Tanoesoedibjo kembali diperiksa penyidik Kejaksaan Agung untuk pengusutan kasus dugaan korupsi restitusi pajak PT Mobile 8 Telecom.
Sebelumnya, pengusaha yang dikenal dengan panggilan HT ini sempat diperiksa penyidik Jaksa Agung Muda Bidang Pidana Khusus Jampidsus Kejagung pada 17 Maret yang lalu.
Dugaan korupsi Mobile 8 muncul setelah penyidik Kejagung menemukan transaksi palsu antara perusahaan tersebut dan PT Jaya Nusantara pada periode
Transaksi ini yang menjadi dasar pengajuan permohonan restitusi oleh Mobile 8.
Pada kurun waktu itu, Mobile 8 diduga memalsukan bukti transaksi dengan Jaya Nusantara senilai 80 miliar rupiah.